Lo gak usah ikut campur deh.
Pangeran, Rizky tuh bener.
Ibu gak bolehin gue deket-deket lagi sama lo.
Lo bisa manfaatin situasi ini ya.
Lo sengaja gunain momen ini supaya lo deket lagi sama Putri.
Put, kayaknya lo harus jauhin pangeran dulu deh.
Ya gimana pun juga masalah ini ngelibatin Mel.
Ujung-ujungnya pasti Mel bakal neken lo lagi.
Emang Mel itu selalu nganggep gue ini sumber masalah dia.
Bahkan Om Alex juga berpikiran yang sama.
Kalau aja dulu.
Gue lebih berjuang lagi buat dapetin lo, Put.
Lo gak bakal kena masalah seperti ini.
Mama juga pasti bakal dukung kita.
Bagi gue, lo adalah sahabat terbaik gue.
Dia adalah cinta yang selalu gue jaga di hati gue, Ki.
Pangeran pasti gak suka lihat Rizky nganterin gue.
Tapi di depan ada Om Alex.
Mending gue balik aja deh sama Rizky.
Mau nggak gue anterin?
lu mau kemana
Tunggu, usus goreng.
Lo balik sama gue aja ya.
Ada sesuatu yang pengen gue tunjukin sama lo.
Jangan sekarang ya.
Eh, tapi usus goreng, percaya sama gue deh.
Gue ada surprise buat lo.
Aku.
Harus sekarang, nggak bisa nanti.
Dan lo balik aja sendirian.
Karena Putri balik sama gue.
lo mau nambah masalah putri lagi
Mau nambah masalah Putri lagi.
Lo sama geng lo jadi sorotan.
Mungkin lo pikir ini gak ada kaitannya sama Putri.
Tapi buat gue enggak.
Pasti bakal ada yang nyangkut pautin sama Putri.
Mel sempet nyebut.
Udah selesai ngomongnya?
Lo tenang aja.
Gue bakal lindungin Putri.
Gue gak akan biarin dia kenapa.

Yuk, gue mau nunjukin lo sesuatu.
Pasti lo seneng deh.
Gue bisa kuat.
Dan nerima tekanan dari mana pun dan dari siapa pun.
Tapi kalau udah sampai bawa-bawa ibu, gue gak bisa terima.
Gue gak mau bikin ibu kecewa dan sedih terus.
Gue harap lo paham ya, Pangeran.
Put, kamu di mana sih kok lama ngangkat teleponnya?
Ini sekarang aku mau pulang kok, Bu. Kenapa, Bu?
Ibu udah tahu kalau videonya Mel itu viral.
Kamu juga pasti tahu kan?
Put, ibu minta kamu, kamu harus benar-benar jauhin pangeran.
Karena ibu gak mau kamu disangkut pautin sama masalah Mel.
Kamu mau kan nurutin ibu, Put?
Kamu ngerti kan maksud ibu?
Iya Bu, pokoknya Ibu gak usah khawatir.
Sekarang aku tutup teleponnya ya supaya ibu bisa fokus kerja.
Kerja.
Gue balik ya.
Gue udah bilang ke Putri.
Kalau gue akan perjuangin cinta kita berdua.
Putri juga harus lihat surprise yang udah gue siapin.
Gue sama Putri duluan ya.
Yaudah, kalian berdua hati-hati ya.
Putri tunggu, Put.
Eh, Ran, Ran, Ran. Ran, lo mau ke mana, Ran?
Gue juga yakin nih, kalau si Putri sama si Rizky kena masalah, lu juga pasti belain kan?
Ya setidaknya gue bakal mikir panjang.
Kalau gue ada masalah.
Nggak cari masalah kayak lo tuh.
Masalah diperpanjang, diperpanjang mulu.
Lo balik bareng gue aja ya.
Udah deh, biarin gue sama Rifki.
Lo kenapa gak mau balik sama gue?
Ada sesuatu yang mau gue liatin ke lo.
Gak usah ikut campur deh.
Pangeran, Rizky tuh bener.
Ibu gak bolehin gue deket-deket lagi sama lo.
Lo bisa manfaatin situasi ini ya.
Lo sengaja gunain momen ini supaya lo deket lagi sama Putri.
Terus lo ngambil lagi hati dia.
Karena lo inget baik-baik.
Gue akan perjuangin cinta gue.
Kalau gue orang yang licik.
Dari dulu gue bisa hasut Tante Nawang.
Biar Putri deket sama gue.
Gue gak ngelakuin semua itu.
Harusnya lo paham.
Gue cuma pengen jagain Putri.
Gue gak tahu sih.
Lo kan bisa ngelakuin apa aja.
Gue pengen tunjukin lo sesuatu.
Lagi-lagi gue bikin hati lo terluka.
Usus goreng sebentar aja.
Padahal gue pengen nunjukin lo sesuatu, usus goreng.
Jadi kamu serius mau bayarin biaya kuliahnya Putri Aurora?
Menjadi mahasiswa reguler.
Saya serius, Bu.
Tapi kamu kan sekarang juga sering telat bayar uang kuliah.
Tapi tenang aja.
Saya akan berusaha untuk nggak telat lagi kok.
Yang paling penting sekarang statusnya Putri Aurora.
Bisa berubah dulu jadi mahasiswa aktif.
Baik, kalau gitu saya cek dulu berkasnya ya.
Tapi selain itu juga kamu harus melunasi pembayaran kuliahnya ya.
Baru nanti saya akan keluarkan surat keterangan kemahasiswaannya.
Oke, sebentar ya.
Karena akhirnya uang untuk biaya kuliah lo kekumpul juga, Put.
Ini uang pembayarannya.
Oke, saya terima ya.